Kalau di daftar alat bukti P1 sama P2 ini loh.
Kalau mau ditambah P3 ya nanti setelah selesai sidang.
Yang disahkan ini dulu, dua ini dulu.
Ya, P1 dan P2 disahkan.
Terima kasih. Ada lagi yang mau disampaikan?
Ada ya? Oke, silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenankan kami yang mulia yang hadir di sini.
Saya sendiri Ahmad Fatoni, SHMH, dan rekan saya Muhammad Sahadat SH.
Dalam hal ini kami mewakili dari Partai Gerindra sebagai pemohon.
Terkait dengan permohonan perselisihan hasil pemilihan umum tahun 2024 di Provinsi Lampung.
Di Provinsi Lampung ini karena ada 3 dapil.
Izinkan kami akan membacakan.
Pokok-pokok permohonan secara bergantian yang mulia.
Permohonan pembatalan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 3.
Tahun 2004 tentang penetapan hasil.
Pemilihan Umum Presiden dan Wakil Presiden.
Secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2024.
diumumkan pada hari rabu tanggal dua puluh maret dua ribu dua puluh empat
Ya, itu dianggap dibacakan.
Selanjutnya terkait dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Berwenang dan selanjutnya dianggap dibacakan.
Berdasarkan pasal 2 ayat 1 huruf A.
Pemohon adalah partai politik peserta pemilu nomor urut 2.
Untuk pengisian keanggotaan DPRD Kota Bandar Lampung.
Pengisian calon anggota DPRD Kota Metro.
Yaitu pemilihan Metro Dapil Metro 3.
Dan pengisian calon anggota DPRD Kabupaten Lampung Barat.
Oke. Jadi berwenang ya.
Permohonan ini kami ajukan pada hari Sabtu.
Pukul 17.25 waktu Indonesia.
Yang pertama di Dapil Bandar Lampung 3 dulu.
Pengisian anggota DPRD Kota Bandar Lampung.
Ya, persoalannya apa itu?
Adanya pemilih dengan cara menggunakan formulir model C1.
Yaitu terjadi di TPS 1 dan TPS 7.
Kecamatan Langkapura, Bandar Lampung.